Terletak di Jalan Mahoni, Kelurahan Wai Halim, Bandar Lampung.
Sejak ramai pemberitaan dana kotak amal yang diduga digunakan untuk membiayai aksi terorisme.
Kantor Yayasan Amil Zakat ini selalu sepi.
Lembaga Amil Zakat Abdurrahman bin Auf memiliki 9 anak cabang di kabupaten kota di Lampung.
Sejak berdiri tahun 2009, lembaga ini sudah memiliki 2.500 kotak amal.
Yang tersebar di 9 kabupaten dan kota di Lampung.
Kotak amal ini biasanya diletakkan di minimarket dan rumah makan.
Dalam satu bulan, lembaga ini bisa mengumpulkan dana kotak amal antara 60 hingga 80 juta rupiah.
Namun pengurus Yayasan Cabang Lampung membantah jika dana yang terkumpul digunakan untuk membiayai aksi terorisme.

Selama ini, dana digunakan untuk santunan anak yatim, kaum duafa, bantuan bencana alam, hingga biaya pendidikan anak yang kurang mampu.
Nggak benar itu kan untuk mendanai itu.
Tapi yang jelas yang seperti yang saya sampaikan tadi, hasil daripada kotak infak dan hasil dari donatur atau dermawan tadi.
Murni untuk santunan kemanusiaan atau sosial.
Ya sikapnya ya kita ya udah biarin aja.
Yang penting kita tidak.
Kita jalan seperti yang saya katakan tadi, tetap jalan terus menyebarkan Kotak Infak.
Dan kita santunan untuk manusia, kemanusiaan, dan untuk sosial.
Dugaan penyimpangan dana kotak amal ini disayangkan Ikatan Khatib dan Dewan Masjid Indonesia Cabang Lampung.
Dewan Masjid Indonesia Cabang Lampung mengusulkan agar pemerintah membuat aturan mengenai penghimpunan dana masyarakat.
Hal ini untuk menghindari penyalahgunaan keuangan yang didapat dari masyarakat.
Kami mendorong adanya sinergi, terutama dengan Kementerian Agama.
Kami sudah menyampaikan proposal draft MOU.
Sudah 2 tahun yang lalu kami khawatir masjid atau terutama spesifik keuangan masjid disalahgunakan.
Untuk kepentingan-kepentingan yang tidak sesuai dengan kehendak para aghnia.
Atau orang-orang Islam yang
Menyumbangkan harta itu di jalan Allah.
Menurut data hasil pemetaan Mabes Polri beserta Direktorat Jenderal Kesbangpol RI,
Ada 4.000 kotak amal yang tersebar di sejumlah wilayah di Lampung.
Terindikasi untuk membiayai jaringan kelompok radikal.
Kotak amal tersebut diduga milik Yayasan Lembaga Amil Zakat Abdurrahman bin Auf.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.